Terakhir, saudara, seorang pria yang mengaku sebagai dokter ditangkap polisi pada hari Selasa di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Saat diperiksa diketahui ia tak memiliki surat izin praktik dan merupakan dokter gadungan.
Inilah Klinik Pratama Keluarga Sehat.
Sebuah lokasi yang berada di Kecamatan Cikarang Selatan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Yang dijadikan tempat praktik seorang pria yang mengaku sebagai dokter umum.
Ia adalah Dr. Ingwi Tito Banyu yang ternyata merupakan identitas palsu.
Nama asli pria ini adalah Sunaryanto.
Sudah sejak 5 tahun terakhir, Sunaryanto membuka praktik medis lengkap dengan peralatan serta obat-obatan.
Meski begitu, warga curiga dengan layanan sang dokter gadungan.
Mereka menilai Sunaryanto tak profesional dan kerap meminta tarif yang mahal.
Itu doang sih, sekali doang itu periksa anakku yang ini yang telinganya benjol, terus langsung dibelek itu tanpa di.
Itu doang. Jadi Nggak. Sekali doang.
Harusnya kan kalau pembelekan itu kan harus ada biusan ya, disuntik itu nih mah enggak langsung.
Tapi setelah itu apa Ibu pernah berobat lagi?
Udah sekali itu doang, udah nggak lagi.
Berarti selama praktek di sini Ibu nggak pernah?
Sepak terjang Sunaryanto alias Ingwi.
Banyu pun berhenti sudah.
Berkat laporan warga, kliniknya pun digeledah pada 15 Maret lalu.
Namun Sunaryanto tak bisa menunjukkan surat izin praktik serta surat tanda registrasi.
Informasi adanya diduga dokter yang tidak memiliki STR dan SIP lengkap di Klinik Pratama Keluarga Sehat.
Kemudian pada tanggal 15 setelah mendalami, melakukan penyelidikan, dilakukanlah.
Penangkapan atau mengamankan pelaku di lokasi klinik yang sudah kami sebutkan tadi.
Pelaku dijerat pasal tentang tenaga kesehatan serta penipuan dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara. Alexander Blegur, Kompas TV, Bekasi, Jawa Barat.